Desa Wonocolo, Kabupaten Bojonegoro, Jawa Timur adalah anomali.
Tidak ada di berbagai belahan dunia tempat menemukan minyak bumi.
Lebih mudah daripada menemukan air bersih selain di sini.

Bojonegoro cukup memberi manfaat.
Sebagian wilayahnya dilintasi Bengawan Solo.
Wilayah ini juga bekas tertimbun abu letusan Gunung Pandan 100 tahun lalu.
Yang membuat tanahnya subur.
Memang benar, Bojonegoro sejak tahun 2007 telah dilakukan survei.
Sehingga di bumi Bojonegoro.
Bojonegoro ini terkandung sumber minyak besar.
Dan sudah mulai dilakukan produksi.
Itu kisaran tahun 2000.
Itu pada saat awal produksinya 180 barrel per hari, ya, per day.
Kemarin itu sudah mencapai 210 ribu barel per day.
Berlimpahnya minyak di Kabupaten Bojonegoro.
Membuat daerah ini ikut mendulang untung.
Minyak juga menjadi andalan utama APBD Bojonegoro.
Pada 2015 misalnya, realisasi APBD mencapai 2,8 triliun rupiah.
Dengan dana bagi hasil migas yang didapat 842 miliar rupiah.
Namun minyak di Bojonegoro sebenarnya sudah jauh lebih dahulu eksis di kawasan perbukitan.
Jauh dari pusat kota.
Di Desa Wonocolo, Kecamatan Kedawen, sumber minyak berumur 100 tahun itu berada.
Sejauh mata memandang, menara-menara kayu berjelaga menjulang menantang panas.
Kepulan asap mengeluarkan aroma minyak di sepanjang bukit.
Kegiatan penambangan minyak mentah di sini sudah dilakukan sejak 18.
Dan dikelola oleh perusahaan minyak Belanda.
Setelah pendudukan Jepang berakhir, sumur-sumur tua dikelola oleh warga atas izin dari bupati.
Hingga akhirnya menjadi wewenang Direktorat Jenderal Migas pada seribu sembilan ratus delapan puluh.
Sekarang, sumur sumur minyak berada di bawah pengawasan Pertamina.
Dan pengelolaan kembali diserahkan kepada warga.
Di desa kecil Wonocolo yang hanya seluas 11 km.
sudah terdapat sumur sumur tua yang berada di bawah pengawasan pertamina
Lebih dari 700 titik pengeboran sumur tradisional.
Seperti di belakang saya ini.
Dari 700 titik itu, hanya 220 titik sumur pengeboran saja yang merupakan peninggalan dari Belanda.
Sementara sisanya 500 lebih titik sumur adalah sumur-sumur baru.
Yang dibuat setelah Belanda meninggalkan Indonesia pada sekitar tahun 50-an.
Hingga terakhir sekitar 2 tahun lalu masih ada pengoboran titik-titik sumur yang baru.
Tambang minyak tradisional Wonocolo.
Menjadi satu-satunya bukti keajaiban geologi.
Tentang keberadaan jebakan minyak di Antiklin dan masih berproduksi hingga kini.
Kita lihat kalau di sini ada namanya struktur antiklin.
Antiklin itu merupakan struktur untuk jebakan minyak.
Bentuknya seperti mangkok terbalik.
Kita lihat di sini ada garis-garis yang dia merupakan sayap kiri.
Yang merupakan bentuk.
Dari antiklin.
Jadi kalau kita modelkan sayap kirinya.
Di seberang sana ada sayap kanan juga.
Jadi kita lihat sayap kirinya.
Di sini ada batuan yang untuk menyimpan minyak.
Kalau di formasi Wonocolo itu ada batu gamping dan batu napal, pasiran.
Ini namanya batu gamping berlapis.
Jadi dan sampingnya ini, bawahnya ini ada batu napal pasiran.
Apa itu batu napal pasiran?
Itu batu lempung yang mengandung pasir.
Yang dia itu mempunyai pori-pori untuk menyimpan minyak.
Setelah terus-menerus ditambang sejak lebih dari 100 tahun lalu.
Sumur-sumur minyak di Wonocolo semakin kering.
Diperkirakan sekarang, semua sumur hanya dapat menghasilkan paling banyak.
Barel minyak per hari.
Meski begitu, 200-an keluarga di Wonocolo masih terus mengais sisa minyak mentah.
Yang menjadi tempat bergantung hidup sejak dahulu.

Makanan untuk sarapan. Ada sekitar 2.000 jiwa yang hidup di desa Wonocolo. Sebagian kecil justru bekerja di luar desa sebagai
Dan lauk kering agar tidak basi jika dimakan sore.
Setiap hari, Sukaji harus menapaki bukit sejauh 1 km dari rumahnya menuju tambang.
Ia memiliki tiga sumur, warisan dari kakek dan orang tuanya.
Namun kini, hanya satu sumur yang aktif atau masih mengeluarkan minyak, itu pun jumlahnya sedikit.
Hari ini, Sukaji bekerja di penyulingan.
Ada order pembelian solar hasil penyulingan dari sumur minyak milik tetangga.
Setiap pemilik sumur seperti Sukaji biasanya punya penyulingan sendiri.
Selain dijual, minyak mentah yang didapat disuling menjadi solar dan minyak tanah.
Mereka masih melakukan penyulingan dengan cara seperti yang dilakukan sejak 100 tahun silam.
bapak di belakang sumur
Apa yang sedang dilakukan oleh Bapak di belakang saya?
Ini adalah salah satu proses untuk bisa dikatakan sebagai pemurnian.
Jadi minyak yang sudah ditambang, hasil dari minyak dari sumur-sumur yang sudah ditambang.
Itu kadang tidak berupa minyak mentah secara utuh.
Tetapi kadang lebih banyak bahkan bercampur dengan lumpur dan air dari perut bumi.
Nah, kemudian itu dimasukkan dalam seperti kolam semacam ini.
Dan apa yang dilakukan Bapak ini adalah mencoba memisahkan agar menjauh.
Dan juga bisa memisahkan air dari minyak.
Minyak mentah atau lantung yang sudah dibersihkan dari lumpur dan akan disuling.
Dimasukkan ke dalam drum, direbus sekitar 5 jam sampai menghasilkan uap panas.
Uap itulah yang menjadi bahan bakar siap pakai.
Minyak sulingan ini dimanfaatkan sebagai bahan bakar mesin diesel ataupun minyak tanah.
Kalau orang dua ini ya 75 ini.
Satu sulingan 75, 150.

Ini kan beli bahan bakarnya kan 50.
Kan tinggal 150 itu bagi dua itu.
Kalau bisa nyuling dua kali ya lumayan.
Satu kali.
Kenapa kok nggak bisa dua kali?
Nggak ada ini.
Minyak mentah itu habis.
Semakin kurang ini, Pak.
Dulu dua kali kita ya.
Dulu dua kali.
Kadang-kadang saya satu minggu itu kadang-kadang kan ada penyulang tangan dua.
Kadang-kadang semua nyuling.
Kan satu-satu, 14 orang dua.
Sekarang ini kadang-kadang satu minggu 6.
Kalau ada ya 7 ini satu minggu gitu.
Lebih dari 100 tahun, nyaris tidak ada yang berubah cara warga menambang.
Material kayu jati untuk membuat menara sumur misalnya, tidak pernah diganti.
Meski rata-rata umurnya sudah puluhan tahun.
Tambang tampar atau seling untuk menarik paku yang mengebor minyak.
Juga masih sama sejak tambang ini ditemukan.
Yang berubah hanya teknik mengambil minyak.
Dahulu, seling ditarik oleh sejumlah orang dengan berjalan puluhan meter.
Beberapa pekerjaan lain juga harus dilakukan manual.
Namun sekarang semuanya sudah menggunakan mesin.
Beberapa penambang bahkan sudah memodifikasi peralatan mereka.
Dari mesin diesel bekas truk yang sudah tidak terpakai.
Mesin inilah yang mengkonsumsi solar yang diproduksi oleh sumur tetangga mereka.
700-an sumur yang bertebaran di bukit seluas sekitar 400 hektare ini.
Membuat kontur bukit makin sesak.
Sampai 2016, masih ada pembukaan sumur baru di sini.
Sebelum pemerintah Kabupaten Bojonegoro melarang setahun kemudian.
Jika tidak, mungkin jumlah sumur akan terus bertambah.
Karena bukit ini adalah tambang paling unik sedunia.
Menurut saya di Bojonegoro merupakan sumur minyak terdangkal di dunia mungkin.
Karena dia letaknya di atas permukaan laut.
Bayangkan, di sini ketinggiannya sekitar 400.
300 meter di atas permukaan laut.
Dia dibor di 200 meter udah keluar.
Itu 200, 100 permukaan laut, di atas permukaan laut sudah keluar minyak.
Jadi minyaknya tersebut kalau disetarakan dengan rata-rata laut, dia di atasnya.
Bayangkan, sangat dangkal, malah plus 100 meter kalau di perminyakan seperti itu.
Sebagian besar minyak mentah yang dihasilkan penambang.
Dijual ke Pertamina karena peraturan tidak memperbolehkan penjualan antara badan usaha dan orang.
Penjualan difasilitasi oleh PT BBS, sebuah badan usaha milik daerah pemerintah Kabupaten Bojonegoro.
PT BBS menggantikan peran tiga koperasi unit desa yang sebelumnya menjembatani penjualan minyak ke Pertamina.
Jadi sistem pembayaran kepada penambang itu penambang setiap misalnya pagi ini mereka berangkat setor ya kepada Pertamina.
Dan istilahnya berapa minyak mereka yang diterima.
Dan itu yang kita bayarkan kepada penambang setiap hari.
Sementara setelah terkumpul setengah bulan atau satu bulan, kita baru menagihkan gantinya kepada Pertamina.
Karena memang nilainya berapapun.
Sebelum 2010, Sukaji dan para penambang lain mendapat untung besar dari melonjaknya harga minyak dunia.
Yang sempat mencapai 100 dolar Amerika Serikat per barel.
Cadangan minyak di sana juga masih berlimpah.
Satu sumur aktif masih dapat menghasilkan 2 ribuan liter per hari.
Namun kini, satu sumur Sukaji memproduksi 1.000 liter minyak saja per hari.
Dengan harga minyak dunia yang fluktuatif, saat ini Sukaji hanya memiliki pendapatan kotor di bawah 25 juta rupiah per bulan.
Ini tinggal satu hari.
70 sing ini ya, 70 200.
70.
Ya, satu hari.
Satu hari. Sekarang tinggal.
200 liter ini habis ini.
Makanya inspektor nggak mau kan udah habis semua.
Gitu. Menurut Bapak ini karena sudah habis atau kalau misalnya digali lagi lebih dalam masih ada? Atau gimana?
Kalau digali lagi itu ya nyampe kira-kira itu 400 lebih. Gitu.
Ini kan dalaman baru.
Minyak itu yang masih itu kira-kira 400 ke bawah.
Kenapa nggak dibor lagi aja?
Dana nggak ada.
Dana nggak punya gitu.
Kalau kelompok patungan gini, nggak punya uang gitu.
dipin dalam trakrut banknya
ini rasanyavooran deh
apausnya kamu tengok tadi
Mesin. Asap pekat dan bau jelaga menyengat bercampur dengan dentuman pasak yang mencari.
Minyak di perut bumi adalah pemandangan sehari-hari di bumi Wonocolo selama 100 tahun terakhir.
Dari 700-an sumur, sekarang hanya kurang dari 200 sumur yang masih aktif dengan produksi.
Minyak yang minim. Keringat dan lelah para penambang kini makin tidak sebanding dengan.
Menipisnya jumlah minyak. Impian emas hitam bisa kembali mengangkat kesejahteraan penambang.
Mungkin semakin menguap. Apalagi secara geologis, cadangan minyak di tambang Wonocolo.
Hanya tersisa untuk 10 tahun mendatang.
Cadangannya sekarang sudah semakin menipis. Kalau cadangan tepatnya saya tidak mengetahui.
Tapi berdasarkan kadar air dan minyaknya itu semakin menipis.
Mengantisipasi habisnya minyak mentah di tambang Wonocolo, konsep gerakan mengubah peruntukan.
Tambang yang sumber dayanya hampir habis pun dilakukan. Di Wonocolo, gerakan itu diwujudkan.
Dengan mengubah tambang menjadi lokasi wisata.
Tambang Wonocolo bisa dinikmati oleh orang luar. Para wisatawan bisa melihat langsung sumur serta suasana penambangan dan penyulingan minyak secara tradisional.
Nantinya, para penambang pun akan dipersiapkan beralih profesi, tidak melulu bekerja di tambang, tetapi juga punya keahlian lain.
Hal ini dilakukan sebagai bekal warga jika Bukit Wonocolo sudah tidak bisa ditambang lagi.
Ini menjadi salah satu keunikan dan daya tarik bagi wisatawan, terutama bagi geologis, bagi penelitian, atau bagi wisata-wisata yang berbasis studi.
Oleh karena itu, kita mendorong keterlibatan masyarakat untuk bagaimana mengenali potensi, lalu mengembangkan potensi yang ada di sana.
Dengan harapan, Mas, kami itu ingin ada proses pengalihan pekerjaan.
Yang tadinya dari sisi penambangan sedikit demi sedikit tidak secara frontal itu melirik sektor jasa usaha pariwisata untuk berkembang.
Karena harapan kita dengan adanya konsep Taman Bumi atau Geopark, ada tiga hal, Mas. Dari sisi pendapatan dan ekonomi masyarakat meningkat, dari sisi edukasi, mereka juga teredukasi.
Awal 2017, kawasan Wonocolo ditetapkan sebagai Petroleum Geopark oleh pemerintah.
Selain menjadi situs geologi yang dilindungi, status geopark diharapkan bisa mendukung kawasan ini sebagai lokasi wisata baru.
Status itu juga menempatkan Wonocolo sebagai destinasi wisata minyak tradisional pertama dan satu-satunya di dunia sampai saat ini.
Hasilnya antara lain, pembangunan Museum Migas oleh Pemkab Bojonegoro dan Pertamina.
Tempat ini difungsikan sebagai lokasi eduwisata tentang penambangan minyak bumi di Wonocolo.
Sebelum berkunjung ke tambang, di museum ini, wisatawan bisa belajar terlebih dahulu bagaimana proses penambangan minyak secara tradisional dilakukan.
Museum ini cukup lengkap dan mendetail.
Ada miniatur lokasi Wonocolo, serta gambaran proses penambangan, dokumentasi, dan fosil hewan masa lampau yang menjadi asal minyak bumi.

Sebagai daerah penghasil minyak. Sebagai lokasi wisata, nama itu dianggap penting untuk bahan promosi.
Berbekal pelatihan dari pemerintah Kabupaten Bojonegoro, para pemuda Wonocolo sekarang sudah fasih memberi layanan wisata bagi pengunjung yang datang.
Konsep wisata tambang Wonocolo memang bukan wisata massal, sehingga pengunjungnya pun khusus.
Biasanya yang datang rombongan peneliti, pekerja migas, atau mahasiswa seperti ini.
pembangunan museum migas oleh pemkap bojodogoro dan pertamina
Untuk destinasi Wonocolo ini memang unik ya, karena di sini tempat orang kerja menambang, tetapi dijadikan kunjungan wisata.
Jadi di sini ada sosial, ada istilahnya hubungan antara orang kerja dan orang berwisata.
Sebetulnya dua sisi yang berbeda, tetapi kita mencoba menyatukan kekurangan itu.
Akhirnya seperti.
Layaknya museum, tapi yang museum hidup. Jadi orang bisa lihat proses penambangan minyak sekaligus penyulingannya.
Bagi wisatawan, melihat langsung proses penambangan minyak tradisional merupakan pengalaman luar biasa.
Jangankan wisatawan awam yang tidak pernah akrab dengan produksi minyak mentah.
Para mahasiswa Institut Teknologi Bandung program studi Teknik Perminyakan.

Di
Sini tadi kita dijelaskan bahwa proses pencarian minyaknya pun dengan tradisional dan dari orang pintar.
Istilahnya. Nah, sedangkan kita belajar di kuliah itu menggunakan kaedah-kaedah ilmu perminyakan yang berbeda jauh dengan apa yang ada di Texas Wonocolo.
Begitu juga dengan proses produksi minyaknya itu sendiri berbeda juga dengan yang kita pelajari.
Jadi sedikit kaget juga ketika misalkan dihadapi dengan wow, ternyata berbeda banget ya apa yang kita pelajari dengan yang dilakukan.
Oleh orang di Texas Wonocolo ini.
Perubahan Desa Wonocolo menjadi kawasan wisata juga membuat ibu-ibu desa diberdayakan.
Mereka melihat masuknya wisatawan sebagai peluang bisnis yang tidak pernah dibayangkan sebelumnya.
Yang dilakukan Mindayani di antaranya bersama beberapa tetangga.
Ia memulai bisnis rajut wadah minyak mentah.
Rajut yang ia buat menjadi wadah botol berisi lantung atau minyak bumi.
Didapat dari tambang.
Meski rajutnya terlihat sederhana, bisnisnya cukup disukai.
Apalagi minyak bumi yang disimpan dalam botol bisa dijadikan souvenir unik yang tidak bisa diperoleh di mana pun.
Ya bangga lah, kita bangga dengan negeri kita yang dulunya itu nggak dikenal wisatawan dari jauh, sekarang dikenal.
Ya, kita bangga bisa menambah income keluarga, membantu keluarga.
Perubahan yang terjadi di tambang Wonocolo ini mungkin masih belum terlihat hasilnya.
Namun, menjadikan Wonocolo objek wisata geopark adalah satu-satunya cara menyelamatkan.
Agar Wonocolo tidak menjadi desa mati yang dipenuhi pengangguran setelah minyak benar-benar habis.